Dan perlu diketahui lagi Pak, beberapa oknum kepala desa di Kecamatan Kedungdung dan Robatal itu didatangi oleh seorang oknum polisi.
Di situ bilang bahwa kalau ingin aman 02 harus menang.
Polsek Sampang atau Polres?
Yang jelas itu oknum polisi, Pak, yang saya dikasih tahu sama oknum kepala desa itu apakah polisi Polsek atau polisi Polres, saya juga kurang paham.
Bilang gini Pak, kalau pingin aman 02 harus menang.
Tidak bisa saya menyebutkan, Pak, mohon maaf.
Saya khawatir jiwa saya akan terancam.
Jangankan menyebut nama orang yang memberitahu saya.
Saya sendiri ke sini ini Pak, karena demi kebenaran bertekad untuk hadir di persaksian persidangan yang mulia ini, Pak.
Baik, tapi keutuhan keterangan Bapak menjadi agak tidak bulat kalau memberikan keterangan.
Selain di kecamatan pengungsian, Pak, saya banyak teman-teman juga relawan di sana.
Ada beberapa kecamatan, bukan beberapa kecamatan, hampir semua kecamatan itu banyak C pemberitahuan itu yang tidak diberikan kepada warga.
Iya Pak, karena di masing-masing kecamatan saya punya teman relawan Pak.
Pada tanggal 8 Februari sekitar pukul 16.30.
Saya ke sekretariat PPS, itu tepatnya di kantor lurah, untuk mengambil dana operasional TPS.
Di situ diserahkan formulir pada saya untuk mendata warga yang dikhususkan untuk memilih 02 dan akan diberikan bansos.
Bapak tidak tahu kenapa tidak jadi dilaksanakan?
Bukan tidak tahu tidak jadi dilaksanakan.
Itu yang nyuruh di kelurahan siapa?
Namanya nggak bisa saya sebutkan sini, Pak.
Nanti malah keterangan Bapak jadi diragukan nanti.
Oh, nama lurahnya apa? Ibu Yuliati.
Langsung ke Bapak atau ini Bapak sudah menerima informasi itu berantai?
Yang langsung diserahkan Pak RT itu apanya oleh Bapak?
Mendapat lagi amplop berisi uang Rp50.000.
Tetangga-tetangga tuh yang nggak rahasia umum lagi tuh, Pak.
Keterangan begitu nanti nggak bisa dipakai.
Tapi Kepling tidak lagi singgah ke rumah saya.
Tapi Bapak tetap nggak mau menyampaikan tuh nama tetangga itu?
Tangga itu enggak apa, Pak.
Tahu berapa besaran uangnya?
Ada keterangannya untuk apa itu uang itu?
50 ribu itu ada penjelasan dari Ramadhani tidak ini?
Ada tidak penjelasan dari Ramadhaninya?
Saya langsung meluncur kembali ke Kabupaten Gunung Kidul.
Dan saya langsung datang ke lokasi sekitar pukul.
Dan anak itu masih ditahan.
Karena Bung Karno memerdekakan negara ini dalam pembukaan undang-undang.
Salah satunya kita merdeka untuk melindungi segenap bangsa Indonesia.
Tetapi kenapa ada rakyat yang tidak bersenjata dianiaya?
Akhirnya yang mulia, kami menegosiasi kepada dua aparat yang melakukan penangkapan tersebut.
Tetapi di saat kami datang, saya bertanya.
Saya adalah ring pertama yang diminta untuk mengamankan presiden.
Beliau menjawab, videonya ada nanti bisa kita saksikan yang mulia.
Karena anak itu dianggap membahayakan obyek yang mulia.
Saya sampaikan, seandainya anak ini dianggap membahayakan objek, apakah harus dipukuli?
Apakah harus dianiaya dan dipermalukan?
Silahkan ditangkap, silahkan ditahan.
Saya sampaikan begitu yang mulia. Baik, tidak usah diulang-ulang. Ini Saya Liviana.
Cherlisa. Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen,